Bali baru saja dinobatkan sebagai pulau paling populer di Asia menurut wisatawan di seluruh dunia melalui situs perjalanan TripAdvisor.
Pulau Bali hadir sebagai destinasi yang sangat lengkap karena dalam pemilihan tersebut berbagai alasan mengapa sih Bali dianggap sebagai pulau terbaik pun rupanya muncul.
Melimpahnya pantai yang indah, hutan alami, serta pura-pura yang menawan menjadi daya tarik yang memikat wisatawan dunia.
Dengan apa yang dimiliki Bali sekarang ini, tentunya semua jenis tipe wisatawan seperti peselancar, petualang, pecinta budaya, hingga pecinta ketenangan bisa menikmati keistimewaan Pulau Dewata. Or adrenaline rushes.
Selain Bali ada juga Lombok dan Gili Trawangan yang juga masuk dalam 10 besar pulau terbaik.
Asia pilihan wisatawan dunia.